Oke, baiklah. Kita selanjutnya pastinya ke informasi dari dunia olahraga ya, Fani.
Ya. Betul sekali, Iqbal.
Nah, ini masih terkait dengan informasi terakhir dari cnnindonesia.com yang Iqbal bacakan tadi terkait Cilegon FC.
Ini klub sepak bola milik Raffi Ahmad, Rans Cilegon FC.
Ini resmi mengenalkan skuad untuk mengarungi Liga 2 akhirnya.
Setelah polemik ya yang udah selesai tadi ya.
Dan ini yang menariknya sederet nama bintang seperti halnya ada Christian Gonzalez, Asri Akbar.
Hingga Randy Juliansyah dipastikan mengisi line up Rans Cilegon FC di bawah asuhan pelatih Bambang Nurdiansyah.
Ya, klub sepak bola milik selebritas Raffi Ahmad, Rans Cilegon FC.
Ini resmi meluncurkan skuad untuk berlaga di Liga 2.
Sebanyak 31 pemain diperkenalkan.
Mayoritas pemain ini berusia muda.
Dan selain itu ada beberapa nama yang tentunya sudah tidak asing lagi nih bagi pecinta sepak bola nasional.
Mulai dari gelandang Asri Akbar,

Hingga striker gaek Christian Gonzalez.
Tapi tidak hanya itu, Fani.
Ada juga sang kapten Hamka Hamzah yang akan bertindak sebagai manajer plus pemain.
Dari sisi manajemen,
Sedangkan sebagai pendamping pelatih kepala ada Bambang Nurdiansyah.
Manajemen mempercayakan posisi asisten pelatih kepada mantan pemain timnas Muhammad Nasuha.
Dan mantan asisten Luis Mia, Bayu Ekasari.
Ada pemain dari mantan kapten timnas.
Ada salah satu pemain legend juga masih bermain.
Pemain senior banget, pemain timnas.
ada juga yang plus sembilan belas dua ratus dua puluh tiga
Di sini kita mempersatukan dari berbagai macam usia dan kita gabungkan di sini.
Memang target kita semuanya juga pengen banget kita menghasilkan yang terbaik.
Kalau memang kita baik, insya Allah dengan sendirinya otomatis kita akan masuk juga.
Liga 1.